Pada Kamis siang, penyanyi Reza Artamevia kembali mendatangi Badan Narkotika Nasional Provinsi Nusa Tenggara Barat untuk menjalani rehabilitasi kedua.
Rencananya pihak BNNP juga akan mengambil sampel rambut Reza guna memastikan kontroversi mengenai status penggunaan narkoba.
Didampingi oleh tim pengacara Muhammad Kamil serta saudaranya Askar Gempita, Reza Artamevia tiba di kantor BNNP Nusa Tenggara Barat sekitar pukul 13.15 waktu Indonesia Tengah.
Rencananya Reza akan menjalani tes urin dan sampel rambut untuk memastikan kontroversi status hasil pemeriksaan yang dilakukan oleh kepolisian dan juga Badan Narkotika Nasional Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Sebelumnya pada 28 Agustus yang lalu, hasil tes urin Reza dan rekan-rekan yang ditangkap di Hotel Golden Tulip positif menggunakan narkoba jenis sabu-sabu.
Namun hasil tes urin kedua yang dilakukan di Puslabfor Bali pada 31 Agustus.
Hanya Reza lah yang positif menggunakan narkotika.
Hasil tersebut kembali berubah dalam tes urin ketiga yang dilakukan di BNNP NTB pada 1 September.
Reza dan tiga rekannya negatif menggunakan narkoba.
kesiapan pemeriksaan rambut hari ini
Saling sama apa urin sama. Hasil tes urin dan darah yang dilakukan di pusat laboratorium forensik.

Pada tanggal 31 Agustus dan juga langsung dilakukan pengecekan, diperoleh.
Bahwa Saudari Yuti negatif narkotika dan psikotropika, sedangkan Saudari Reza positif metamfetamin.